Tante kenapa sih?
Kok datang-datang langsung nampar Andin?
Gak usah ikut campur kamu.
Bener-bener.
Nino bener-bener keterlaluan.
Gue gak akan terima.
Gue gak akan biarin Mbak Andin ngerebut Nino lagi dari gue.
Elsa, Mama udah ada di sini, sayang.
Kamu cerita sama mama.
Aku liat dia ciuman sama Mbak Andin di pinggir kolam, Ma.
Di rumahnya Al, suaminya sendiri.
Berani-beraninya dia nyium suami kamu di depan mata kepala kamu sendiri.
Mama gak akan biarin hal ini terjadi.
Mama gak rela.
mama gak rela
Aku sama Nino udah berjanji untuk saling menjaga, Ma.
Dan tadi pagi juga Nino udah perhatian sama aku.
Dia udah romantis sama aku.
Dan dia juga udah janji.
Jadi suami yang baik untuk aku, Ma.
Semuanya hancur cuma gara-gara Mbak Andin, Ma.
Dia udah ngerusak kebahagiaan aku, Ma.
Kamu tenang ya.
Gak akan biarin semua ini terjadi.
Mama akan urus semuanya.
Mama gak mau ngeliat kamu terus-terusan tersiksa kayak begini gara-gara Andin, sayang.
Kamu tenang aja.
Mama akan beresin semuanya.
Keterlaluan itu Andi.
Sudah punya suami sendiri, kenapa dia masih ngegangguin suami adiknya terus?
Ya Allah, Elsa.
Dia adalah segalanya bagi aku.
Dia kebahagiaan aku.
Dan kalaupun aku.
Aku lebih baik mati, Ma.
Kita duduk dulu ya.
Biar kamu tenang.
Kamu tenangin diri kamu dulu.
Pernah kepikiran seperti yang kamu omongin tadi.
Elsa, kamu segalanya buat Mama.
Mama akan ngelakuin apa aja untuk ngebantuin kamu, sayang.
Kamu tenang ya.
Mama akan urus semuanya.
Dan Mama pastikan.
Hubungan kamu sama Nino akan baik-baik aja.
Dia gak akan pernah berani lagi macam-macam sama kalian berdua.
Andin, saya nggak akan pernah maafin kamu.
gak ramah banget lu
Emang gua ada utang sama lu suruh berhenti. Berhenti lu.
Kalau ada kejadian yang nggak biasa, Mas Al nyuruh Kiki buat lapor.
tapi dia gak mau
Tapi kalau Kiki lapor, nanti Mas Al itu marah.
Nanti kalau Mas Al marah, Mbak Andin kena marah.
Terus habis itu aku kasihan sama Mbak Andin.
Tadi ini lapor enggak, lapor enggak.
Lapor terbang apa?
Mbak Andin bikin jantung Kiki copot aja nih terbang HP-nya.
Tapi Ki, tolong ya, tolong jangan lapor masalah ini ke Mas Al.
Kamu juga jangan salah paham dulu. Apa yang terjadi sama aku itu.
Karena aku terjatuh ke kolam.
Jadi itu Mbak Andin jatuh.
Iya, aku jatuh.
Aku udah minta tolong, tapi nggak ada yang datang.
Aku pikir kamu yang datang, tapi sama sekali nggak ada yang datang.
Tapi untungnya ada Mas Tino yang nyelamatin aku.
Dan Mas Nino harus ngasih CPR ke aku.
Maafin Kiki ya, Mbak. Waktu itu Kiki nggak dengerin Mbak Andin kalau lagi minta tolong.
Tapi Kiki janji kok, Kiki gak bakal cerita ke Mas Al.
Tolong ya, tolong jangan lapor masalah ini ke Mas Al.
Karena aku gak mau ada salah paham.
Lu. Eh, berhenti.
Kagak, kalau gua berhenti nanti lo tangkap gua. Apa lo? Kok.
Kayak suaranya Uya, Mbak.
Itu kenapa ya?
Lu mau orang asing nggak boleh masuk-masuk sini.
Mata gue bukan orang bule.
Gua orang lokal.
Gue mau ketemu majikan lo.
Waduh, majikan gua mah kagak punya temen yang model bulu kayak lu.
Wah, lu berani ngina-ngina gua, lu mau gua ayak muka lu.
Ayak-ayak, ha? Kata lu ya.
Mau loh.
Ya ampun, Aden.
Kok lo ada di sini?
Lu pakai nanya sama gue, ya gue kangen.
Gue juga takut sama lu.
Jadi ini ondel-ondel betulan temennya Mbak Andin?
Iya, ini teman saya.
Lu gimana kabarnya, baik kan?
Baik, baik, baik. Kangen banget sama lu.
Akhirnya lo datang ke sini.
Tante kenapa sih?
Kok datang-datang langsung nampar Andin?
Gak usah ikut campur kamu.
Apa yang udah kamu lakuin sama Nino?
Berani-beraninya kamu cium suami adik kamu sendiri.
tentang lada andi
Enggak kok, Ma.
Itu cuma salah paham aja.
Aku itu jatuh ke kolam.
Dan makanya aku dikasih nafas buatan.
Sama sekali enggak kok, Ma.
Aku bener-bener udah tutup buku tentang masa lalu aku sama Mas Nino.
Karena sekarang aku udah buka lembaran baru sama Mas Al.
Mama gak pernah percaya sama mulut berbisa kamu, Andin.
Kalau sampai karena kejadian hari ini Elsa cerai dari Nino dan kamu kembali dekati Nino lagi.
Mama gak akan pernah maafin kamu.